Pemerintah berencana membentuk induk-induk usaha ataupun holding badan usaha milik negara BUMN di bidang keuangan.
Pembentukan holding BUMN ini bertujuan untuk efisiensi bank-bank milik negara.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Kementerian BUMN sedang melakukan efisiensi bank berplat merah.
Yang tergabung dalam Himpunan Bank Milik Negara atau Himbara.
Tahap-tahap yang telah dilakukan Himbara adalah merampungkan integrasi anjungan tunai mandiri ATM dan juga perekam data transaksi.
Langkah ini dianggap dapat meringankan beban operasional sejumlah bank.
Dan operasional tersebut bisa dialihkan untuk menutup beban dana yang digunakan untuk penyaluran kredit.
Sehingga bunga kredit dari bank BUMN bisa lebih kompetitif.
Namun rencana holding BUMN keuangan ini mendapat tanggapan berbeda dari pelaku perbankan.
Berikut pernyataan yang kami rangkum.